Yang perlu diperhatikan adalah protokol kesehatan.
Ini adalah hal yang paling penting.
Karena selama COVID masih ada.
Maka protokol kesehatan adalah harga mati.
Yang perlu untuk dilakukan dengan disiplin.
Kedisiplinan memakai masker cukup baik terlihat pada pusat-pusat perbelanjaan.
Tempat rekreasi, bandara, dan perkantoran yang telah menerapkan peraturan wajib masker.